Terakhir, saudara, penjual bakso pentol naik haji.
Seorang penjual pentol bakso keliling di Grobogan, Jawa Tengah.
Berhasil mewujudkan mimpinya untuk berangkat haji tahun ini.
Dengan menyisihkan uang hasil penjualan selama bertahun-tahun.
Ia bersama istrinya dijadwalkan berangkat ke Tanah Suci pada 27 Mei nanti.
Masudi dan Suyatmi, suami istri asal desa Menduran,
Kecamatan Brati, Grobogan terlihat sumringah.
Mimpinya untuk berangkat ke Tanah Suci akhirnya tahun ini bisa terwujud.
Kegembiraan Masudi bahkan tampak dari persiapan yang telah dilakukan.
Mulai mengikuti manasik hingga menyiapkan sejumlah keperluan.
Selama di Tanah Suci sudah mulai dikemas.
Perjuangan Masudi yang berprofesi sebagai penjual pentol bakso keliling ini
Untuk berangkat ke Tanah Suci tentu tak mudah.
Selama bertahun-tahun ia harus menyisihkan uang hasil penjualan.
Yang tak pasti untuk ditabung.
Doa yang kuat, keinginan untuk berhaji akhirnya terpenuhi.
Tani saya itu nggih tenanan pokoke nggih.
Sawah saya rada luas, rada luas.
Itu dapat menabung itu nggih dari sawah, dari pentol nggih.
Semua itu berkumpul jadi satu.
Alhamdulillah bisa daftar tahun 12 itu.
Masudi mendaftar haji sejak 2012 lalu.
Namun karena pandemi, keberangkatannya ke Tanah Suci terpaksa ditunda.
Bersama istrinya, Masudi kini tergabung dalam kloter 60.
Dan dijadwalkan berangkat tanggal 27 Mei 2022.
Masudi pun berharap diberi kelancaran dan kesehatan.
Selama menjalankan ibadah haji dan dapat pulang sebagai haji mabrur.
Rifai Handoko, Kompas TV, Grobogan, Jawa Tengah.